Kamu anak buah Saeb kan?
Udah nyopet apa baru mau nyopet?
Gak apa-apa, sekalian nunggu Yanti.
Yanti, udah deket kali.
Kamu masih di jalan?
Masih di rumah.
Kok masih di rumah?
Tadinya udah mau jalan, tapi perut aku sakit.
Biasa, hari pertama.
Ya, gimana tuh?
Besok aja gak apa-apa.
Ya udah, besok aja.
Yanti gak jadi datang.
Biarin aja lah.
Jadi aku cuma raktir sama nungguin kau makan.
Gak apa-apa atulah.
Ganti baju terus makan.
Makannya pakai apa, Mah?
Jangan steak atuh.
Jadi orang tuh jangan terlalu perhitungan.
Ya, di sini aja.
Ada informasi terkini?
Dija sudah menguasai beberapa bekas anak buah saya.
Dan anak buah saya yang masih aktif.
Menguasai gimana maksudnya?
Bekas anak buah.
Saya sudah menjadi anak buah Diza.
Kamu sama Ubed sama aja.
Terlalu cepat menarik kesimpulan.
Dija itu menggunakan usaha jualan kerudung sebagai kedok.
Untuk menarik bekas anak buah saya dan anak buah saya yang masih aktif.
Buat apa lagi kalau tujuannya bukan untuk mengetahui lebih banyak tentang saya.
Dan mencari simpatisan untuk menjatuhkan saya.
Kok jadi rumit ya?
Terus kita harus gimana?
Makan yang banyak.
Biar cepet besar ya, Ma?
Jangan cuma cepat besar aja, Ma.
Harus sama pintar juga.
Biar tambah pintar.
Makannya harus ikan segar.
Latar belakang kalian juga akan terbongkar. Junaidi, Dewi, apakah kantor
Kalian tahu kalian dulunya copet?
Edi, Dewi, Ubed juga. Kalian kelak.
Gara-gara Dija, kita semua bisa kacau.
Kenapa? Nggak boleh?
Menurut kamu gimana?
Dija kayaknya belum tahu kalau saya teman Saeb.
Tapi dia udah tahu kalau saya mantan copet.
Tahu dari mana?
Tahu dari mana?
Dulu saya pernah dekat sama Diza.
Waktu itu dia kecopetan.
Terusnya jadinya deket.
Pokoknya akhirnya saya terus terang kalau saya mantan copet.
Terus Dizanya gimana?
Ya udah, gitu aja.
Diza kayaknya belum tahu kalau aku sama Ube juga mantan copet.
Berarti kalian berdua aja yang berhadapan sama Diza.
Gak usah saya sama Saeb.
Biarin aja saya sendiri.
Sekalian mau ngedeketin lagi.
Gara gara disuruh menghilang dulu.
Aku jadi bete gini gak ada kegiatan.
Lebih baik nggak ada kegiatan daripada kita bahaya.
Jadi pengen tahu siapa sih yang pengen laporin bos saeb ke polisi?
Kalau udah tahu terus mau apa?
Ya udah weh, cuma pengen tahu aja.
Aku curiga yang mau laporin bos saeb itu yang waktu itu ketahuan sama aku lagi ngintip.
Lagi ngasih pengarahan. Di markas.
Berarti ada aku.
Ada kamu, Kak Arman, Kak Deden, sama Bun Bun.
Berarti kalau bos saeb dilaporin,
Aku, Kak Arman, Kak Deden, sama Bun Bun bakal dilaporin juga dong.
Kok kamu kayaknya malah seneng?
Kan waktu dia lagi ngintip.
Siapa namanya teh?
Diza kalau nggak salah.
Waktu dia lagi ngintip.
Kan aku gak ada.
Jadinya aku aman.
Waktu dia lagi ngintip.
Dia aku tegor.
Dia nggak tahu kamu anak buah bos saeb.
Waktu bos ngasih pengarahan.
Kemungkinan dia yang mau ngelaporin ke polisi.
Kak Junaedi ya?
Nomor saya masih kamu simpen?
Ada apa, Kak?
Saya ada keperluan sama kamu.
Kamu lagi di mana?
Hari ini bisa.
Aku lagi di jalan sama teman.
Tapi kalau kita ketemuan.
Kamu jangan ngajak temen.
Yang mau diomongin penting.
Nggak boleh ada yang tahu.
Tapi saya sudah antisipasi.
Saya sudah nggak di situ lagi.
Dija tahu dari siapa?
Tapi dia pernah ngintip waktu saya ngasih pengarahan.
Dia sudah tahu semua anak buah saya.
Kecuali Rosa yang waktu itu nggak ada.
Rosa waktu itu terlambat.
Terus dia yang tahu Dija ngintip.
Waktu itu aku pikir gak penting.
Aku salah ya?
Aku boleh ikut nggak?
Kata Junaidi yang mau diomongin penting.
Emangnya kalau penting aku nggak boleh tahu?
Harusnya kalau penting aku harus tahu juga.
Penting buat Junaidi sama aku.
Tapi nggak buat kamu.
Emangnya masalah apa sih?
Aku belum tahu.
Kamu gimana sih?
Belum tahu masalahnya.
Tapi udah bisa bilang itu gak penting buat aku.
Junaidi yang bilang begitu.
Kamu harus tahu kapan bisa ikut atau enggak.
Kapan boleh ikut atau enggak.
Kamu anak buah Saeb kan?
Udah nyopet apa baru mau nyopet?
kalau boleh juga